Tim penyelam TNI Angkatan Laut kembali menemukan benda yang diduga merupakan ban dan bagian bodi belakang pesawat Sriwijaya Air di sekitar perairan Pulau Laki, Kepulauan Seribu, Minggu sore.
Untuk proses identifikasi awal, benda tersebut langsung dievakuasi ke KRI Rigel.
Menggunakan perahu skoci, tim penyelam dari Komando Pasukan Katak dan Jaka serta Intai Amfibi.
Minggu sore terus melakukan upaya pencarian korban pesawat Sriwijaya Air SJ182 yang jatuh di sekitar perairan Pulau Laki, Kepulauan Seribu.
Penyisiran dilakukan di sejumlah titik koordinat yang diduga lokasi jatuhnya pesawat.
Tim penyelam akhirnya berhasil mengevakuasi serpihan benda yang diduga bagian dari ban dan bodi buntut pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Benda ini ditemukan penyelam di kedalaman 16 hingga 25 meter.
Untuk proses identifikasi awal.
Benda tersebut kemudian langsung dievakuasi ke KRI Rigel sebelum nantinya kembali dibawa ke Pelabuhan JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara.